Pemerintah akan menerapkan program vaksinasi COVID-19 mandiri atau berbayar pada tahun depan.
Skema wacana ini diperuntukkan bagi golongan masyarakat mampu atau masyarakat menengah ke atas.
Kami bahas malam hari ini bersama Sekjen Asosiasi Rumah Sakit Swasta Indonesia, Iing Iksan Hanafi.
Dan juga pengurus harian Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia YLKI, Sudaryatmo.
Selamat malam Pak Iing dan juga Pak Sudaryatmo.
Baik, saya ke terima kasih Bapak-bapak, saya ke Pak Iing terlebih dahulu.
Masih wacana, tapi kalau memang ini goal nantinya, seberapa siap
Bagaimana kesiapan dari rumah sakit swasta di Indonesia menjalankan program vaksinasi berbayar ini?
Untuk masyarakat golongan menengah ke atas ini?
Baik, terima kasih.
Selama ini kami di fasilitas kesehatan swasta membantu program pemerintah.
Dalam melakukan vaksin.
Dan juga kami juga ikut terlibat dalam vaksinasi gotong royong ya.
Jadi memang kami sudah berpengalaman ya untuk mempersiapkan vaksin.
Malahan sebelum era pandemi juga memang kami di vaksin itu rutin melakukan vaksinasi.
Bukan masalah COVID.
Nah, menjelang untuk persiapan vaksinasi swasta.
Tentunya masyarakat yang mampu, tadi saya katakan mampu ya.
Tentunya kami sih menyambut dengan baik.
Tapi harap mungkin diperhatikan apakah di era pandemi ini.
Secara regulasi memungkinkan masyarakat yang mampu itu untuk berbayar.
Karena masalahnya di era pandemi ini.
Kalaupun ini nanti jalan sudah harus dipikirkan bagaimana gambaran.
Atau skema pendistribusian vaksinasi.
Dengan vaksinasi program ataupun gotong royong ya.
Ataupun mungkin kita beberapa vaskes kerjasama dengan TNI.
Polri ataupun yang lain untuk melaksanakan program.
Jadi bagi kami tidak masalah gitu untuk melaksanakan vaksinasi.
Oke, saya ke YLKI, ke Pak Sudaryatmo. Tanggapan dari YLKI tentang wacana vaksin berbayar khususnya untuk masyarakat yang dianggap mampu atau masyarakat menengah ke atas.
Seperti apa dari YLKI menanggapi ini?
Apakah betul karena memang di satu sisi ya mereka mereka yang dimasuk dalam golongan ini adalah mereka yang mampu membayar untuk vaksin.
Tapi apakah ini kemudian tidak berseberangan terkait dengan hak warga dalam penerimaan vaksin yang sebagaimana sudah disebutkan semuanya sebenarnya kan gratis?
Ya, terima kasih. Jadi memang di sini ada dua isu ya. Pertama isu legal, yang kedua isu etis sebenarnya.
Isu legal adalah status dari vaksin sendiri itu mandatori atau bukan.
Jadi kalau mandatori itu memang mestinya itu difasilitasi.
Difasilitasi oleh negara.
Seperti dilakukan di beberapa negara seperti di Hongkong, di Perancis.
Tapi ada juga yang negara yang melakukan mandatori secara parsial.
Jadi misalnya di Amerika itu pegawai pemerintah federal dan anggota militer itu memang mandatori divaksin.
Jadi kalau mandatori itu institusi lembaga yang menyatakan itu sebagai kewajiban itu yang memang mestinya harus menyediakan memfasilitasi vaksin tadi.
Yang kedua adalah isu ini sebenarnya, isu etik.
Jadi kalau vaksin berbayar untuk orang mampu itu memang pertama ini nanti kriteria yang mampu tidak mampu itu baseline datanya pakai apa? Satu.
Yang kedua adalah ini menjadi problem etik ketika ada kesenjangan antara ketersediaan vaksin gratis untuk orang.
Yang tidak mampu sama vaksin berbayar untuk orang yang mampu gitu loh.
Jadi peran untuk berbayar itu mestinya dibuka ketika pemerintah memastikan bahwa untuk warga yang tidak mampu itu ada kemudahan akses dalam mendapatkan vaksin tadi. Gitu.
Oke, evaluasi YLKI selama ini melihat vaksinasi atau gelaran vaksinasi di Indonesia sejauh ini?
Pertama memang ini ya, dari sisi akses masyarakat mendapatkan vaksin itu memang ada kesenjangan antar daerah.
Jadi untuk DKI itu terus terang kita akui begitu mudah mendapatkan akses untuk vaksin.
Tapi apa, jangankan di luar Jawa, di Jabodetabek itu aja kondisinya berbeda gitu loh.
Jadi misalnya saya tinggal di Kabupaten Bogor itu ya baru akhir-akhir ini fasilitas vaksin itu apa.
Tapi sebelumnya sangat sulit mendapatkan vaksin.
Apalagi kalau kita bicara di luar Jabodetabek atau di luar Jawa ya.
Kecuali Bali, Bali memang tingkat vaksinasinya sudah relatif tinggi kan gitu.
Jadi bagaimana pemerintah memastikan dulu bahwa masyarakat kelompok miskin itu dijamin aksesnya untuk mendapatkan vaksin tadi.
Baru keran untuk yang apa.
Bayar itu dibuka gitu.
Oke, Pak Iing, saya minta tanggapannya.
Ini juga mungkin yang dikhawatirkan tidak sedikit pihak, salah satunya Pak Sudaryatmo dari YLKI.
Ketika nantinya wacana ini betul akan dijalankan pada tahun depan, takutnya akan menghambat atau memperlambat gelaran vaksinasi gratis ya untuk masyarakat di kalangan lainnya.
Nah, bagaimana kemudian ini juga bisa menjamin suara mungkin dari rumah sakit swasta?
Kami prinsipnya dari rumah sakit.
Membantu ya pemerintah dalam melakukan program ini.
Tadi disampaikan bahwa memang kami di lapangan itu mendapatkan laporan ya, memang distribusi vaksin ini tadi disampaikan tidak merata ya.

Covid.
Terus juga kami lihat juga vaksinasi ini kelihatannya ada beberapa daerah yang sampai bergerumul.
Jadi saran kami.
Adalah bagaimana vaksin itu memang dipersiapkan ya, jadi mungkin tiap hari itu ada vaksinasi di situ gitu.
Jadi mungkin nggak ada lagi tempat vaksin massal yang di situ berkerumun, itu kan tentunya sangat membahayakan juga.
Jadi saya setuju tadi, jadi faskes itu ada akses untuk vaksinasi di situ, jadi masyarakat juga bisa mudah untuk mendapatkan aksesnya ya.
untuk mendapatkan aksesnya
Mendapatkan.
Akses vaksinasi itu. Nah, setelah misalnya pemerataan itu sudah dilakukan, tentunya kita persilahkan untuk masyarakat yang mampu itu mungkin dilakukan yang bayar gitu loh.
Oke, Pak Sudaryatmo, kita tahu bahwa booster itu sekarang cukup banyak dibutuhkan ya untuk menjadi salah satu syarat perjalanan.
Misalnya untuk haji atau umroh lah, umroh saat ini ya kan.
Karena mungkin dari otoritas pemerintah Arab Saudi juga memasukkan syarat booster khususnya dari jemaah asal Indonesia.
Nah, artinya dengan adanya vaksinasi berbayar ini orang-orang yang taruhlah ya memang mampu untuk membayar gitu dengan adanya program vaksinasi booster ini.
Bukankah ini bisa membantu atau mendorong gitu, mempermudah?
ya jadi itu
ya jadi itu
ya jadi itu
Ya, jadi.
Memang kalau vaksin booster untuk sebagai persyaratan tertentu seperti ibadah haji ya, itu kita harus ikuti ya.
Tapi kalau itu secara voluntary menjadi persoalan ketika di satu sisi masih banyak anggota masyarakat yang belum mendapatkan vaksin dosis satu.
Tapi di sisi lain masyarakat yang mampu itu sudah bisa mendapatkan vaksin booster. Ini.
Ini yang apa? Ini yang secara legal tidak ada masalah, tapi secara etik itu menjadi persoalan.
Oke, secara etik ya intinya ya kalau dari YLKI melihatnya.
Saya kembali ke Pak Iing. Kalau tadi kan vaksin booster untuk syarat perjalanan.
Kita tahu bahwa sekarang Pak Iing banyak sekali yang menawarkan paket-paket wisata, ya kan?
Paket paket wisata di luar negeri dengan alasan vaksinasi.
Salah satunya yang mendapatkan vaksinasi booster ini yang mungkin sekarang juga tersedia di Indonesia.
Nah, apakah nantinya ketika program ini dijalankan ada kekhawatiran ini justru akan memperlambat atau mungkin orang cenderung untuk memilih.
Jadi kan akan ada dua pilihan.
Dua-duanya sama-sama bayar untuk orang-orang mampu ya bisa saja membayar dua-duanya.
Prinsipnya kami di fasilitas kesehatan swasta tadi tetap membantu baik itu vaksinasi program, gotong royong, ataupun nanti kalau dimungkinkan berbayar kami siap untuk melakukan itu ya.
Sebetulnya kami tidak khawatir kalau misalnya ada masyarakat yang pergi ke luar negeri untuk melakukan vaksinasi gitu ya.
Ya memang itu kan kita tidak bisa memaksa mereka untuk keluar ya.
Itu haknya warga negara tentu.
Tapi memang di era pandemi ini.
Pelajaran juga bagi kami.
Di fasilitas kesehatan swasta.
Tentunya banyak orang Indonesia.
Yang di era pandemi ini.
Jadi kesempatan kami di fasilitas kesehatan swasta.
Untuk bisa memperbaiki.
Berikan pelayanan kesehatan gitu.
Kembali ke Pak Sudaryatmo.
Idealnya seperti apa, Pak?
Kalau tadi permasalahan etis yang dipertanyakan kan?
Yang menjadi tujuan utama.
Dari anggota masyarakat yang
Salah satunya adalah apa?
Tapi ya itu tadi apa.
Mestinya itu hanya sebagai pelengkap.
Tetap yang menjadi apa?
Prioritas utama adalah.
Akses vaksin untuk masyarakat yang
Tidak mampu tadi.
Jadi kalau dibuka.
Vaksin berbayar pada saat yang sama.
Vaksin untuk masyarakat.
Tidak mampu itu masih sulit.
Ini menjadi persoalan.
Apakah rumah sakit swasta juga nantinya?
Artinya ini karena perihal harga atau biaya.
Jangan sampai nanti ketika ini dijalankan.
Biaya atau harga vaksin.
Di satu daerah dengan daerah yang lain, Pak?
Dari rumah sakit tentunya ingin.
Untuk angka cakupan imunisasi.
Masyarakat ini lebih cepat ya. Dan yang paling penting.
Jadi masyarakat ini mungkin tadi kalau memang dia nggak mau berbayar memang dia vaksin. Kalau yang mau berbayar juga vaksin.
Pemerintah untuk pemenuhan vaksin ini ya memang setiap saat itu ada gitu loh.
Masyarakat berhak memilih.
Mengenai tarif, tentunya kami akan mengikuti apa pun yang ditetapkan oleh pemerintah.
Kita tidak mungkin melakukan tarif yang tentunya di luar dari kewenangan kami.
Oke, akan berlaku adil dan sama itu dipastikan ya.
Baik, terima kasih Pak Iing dan juga Pak Sudaryatmo sudah bergabung untuk berdialog di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Nanti kita akan lihat bagaimana wacana ini akan bergulir ke depannya ya.
Terima kasih Bapak-bapak, selamat malam, sehat selalu.